Nasional dan selanjutnya kita akan bersama-sama untuk menyaksikan Ayo tepuk tangan yuk, Yang lebih semangat lagi. Berikan semangat. Bisa memberikan semangat kepada adik-adik. Kami persilakan kepada Tepuk tangan yang meriah luar biasa. Kami Kalau habis kegiatan.
Dan juga mau keluar rumah.